Ketua Indonesian Police Watch IPW Sugeng Teguh Santoso melaporkan.
Ke Komisi Pemberantasan Korupsi KPK terkait dugaan gratifikasi.
Dan pemerasan dalam jabatan senilai 7 miliar rupiah.
Sugeng mengatakan pelaporan itu dilakukan pihaknya lantaran Edward.
Diduga menerima aliran dana tersebut melalui dua asisten pribadinya.
Sugeng mengklaim mempunyai bukti percakapan yang menyebutkan Edward mengakui.
Jika dirinya mempunyai asisten pribadi berinisial YER dan YAM.
Tak hanya itu, Sugeng juga menyertakan beberapa bukti lain.
Seperti bukti transfer dan foto pertemuan antara berbagai pihak yang terkait.
Laporan ini dilatar belakangi dua peristiwa.
Pertama adalah konsultasi tentang perkara hukum.
Dan kedua adalah pengesahan badan hukum.
Melansir cnnindonesia.com, Wamenkumham Edward Omar Sharif Yarich.
Enggan menanggapi pelaporan tersebut.
Menurutnya, aduan tersebut adalah murni permasalahan.
Antara asistennya selaku pengacara.
Kliennya. Laporan ini kami masukkan dulu ke ada 4 bukti kiriman dana, ini yang paling penting. Oh, transfer lah ya. ya, Transfer. Kemudian ada chat yang menegaskan bahwa Wamen EOSH mengakui adanya.
Hubungan antara dua orang asprinya yang menerima data tersebut sebagai orang yang diakui.